Dan pelaksana tugas Gubernur Sulawesi Selatan Sony Sumarsono menegaskan upaya evakuasi terus dilakukan untuk menyelamatkan sekitar 50 orang korban kapal motor Lestari Maju.
Kendala cuaca yang buruk menyulitkan upaya penyelamatan.
Upaya penyelamatan korban kapal motor Lestari Maju yang kandas di perairan Selayar, Sulawesi Selatan terus dikebut.
Upaya penyelamatan dikebut karena diperkirakan masih ada 50 orang penumpang yang memilih bertahan di bangkai kapal yang sebagian telah tenggelam.
Hingga pukul 22 waktu setempat, sedikitnya sudah 27 orang korban tewas bisa dievakuasi.
Sebagian lainnya dirawat di sejumlah rumah sakit dan puskesmas setempat yang tersebar di Kabupaten Selayar.
Kapal motor Lestari Maju karam setelah mengalami kebocoran.
Tercatat 139 orang penumpang, 48 kendaraan berbagai jenis termasuk uang tunai 30 miliar rupiah milik Bank Sulselbar.
Yang sedianya untuk membayar gaji pegawai negeri di Kabupaten Selayar ikut kandas. Ya, kondisi sekarang ini di rumah sakit memang menangani 17, di luar yang meninggal 19. Puskesmas itu 35, dirawat 20. Kemudian info saat ini pencarian terus berjalan walaupun malam, ombaknya sangat besar.
Sebabnya kenapa evakuasi tidak bisa ditunda, karena ada 50 orang yang sekarang masih hidup di kapal, di posisinya semua pada di atas.